Ini baju kamu? Sekarang aku tanya sama kamu. Emang baju yang kayak begini tuh cuma satu?
Kamu tuh jangan terprovokasi dong.
Kalau memang baju ini bukan punya kamu.
Sekarang juga kamu keluarkan baju kamu.
Ya baju itu udah robek, sayang.
Udah aku buang.
Maka ini setelah aku perhatiin lagi.
Kalau ini tuh sebenarnya bukan punya aku.
Ini bukan punya aku, sayang.
Kamu ingat kan Ricky pernah ngomong apa ke kamu?
Hancurnya suatu hubungan itu bukan karena orang ketiga.
Tapi karena hilangnya rasa percaya.
Dan sekarang kamu lihat.
Kamu lebih percaya sama orang lain ketimbang aku.
Aku tuh cinta sama kamu.
Aku gak mungkin selingkuhin kamu.
Aku gak mungkin selingkuh sama Ricky.
Percaya sama aku.
Kepercayaan itu akan hancur.
Walau hanya dengan satu kebohongan.